Waktunya weekend getaway. Jika berwisata ke Ambarawa,
Menumpang kereta berusia lebih dari satu abad bisa menjadi opsi wisata mengasyikkan selama liburan.
Suara mesin yang bergemuruh, gerbong yang terasa bergoyang.
Pastinya menimbulkan sensasi tersendiri.
Dan berikut liputan dari produser CNN Indonesia, Eko Ardi dari Ambarawa, Jawa Tengah.
Museum Kereta Ambarawa di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah yang sudah berusia 144 tahun.
Pada 2017 ini memiliki 28 lokomotif tua.
Ada dua unit kereta yang masih dijalankan agar wisatawan bisa menaikinya.
Pada peringatan Hari Museum 15 Oktober lalu.
Lokomotif kereta uap yang dibuat tahun 1902 ini.
Digunakan untuk menarik gerbong wisata dengan perjalanan Stasiun Ambarawa menuju Tuntang.
Lokomotif buatan Jerman ini hanya ada tiga di dunia.
Selain di Indonesia, ada di Swiss dan India.
Namun, yang masih terawat.
Hanya ada di Indonesia.
Dengan kecepatan 40 km per jam,
Kereta meninggalkan stasiun untuk memulai tur.
Begitu meninggalkan stasiun,
Terlihat pemandangan gunung yang memagari Jawa Tengah.
Yaitu Gunung Kelir,
Dan Gunung Merbabu.
Salah satu pemandangan yang khas pada perjalanan ini adalah melintasi.
Salah satu destinasi wisata favorit di Ambarawa.
Perjalanan ke Stasiun Tuntang menempuh jarak 7 km.
Dan memakan waktu 1 jam pulang pergi.
Gerbong penumpang yang digunakan masih orisinil.
Gerbong yang didominasi kayu jati ini dibuat pada tahun 19.
Dan sudah berumur 105 tahun tapi masih layak digunakan.
Sesampainya di Stasiun Tuntang,
Wisatawan diizinkan.
Turun untuk berfoto atau berjalan-jalan di stasiun tua ini.
Sambil menunggu lokomotif langsir atau menukar posisinya ke depan.
Kereta uap ini istimewa ya.
Kita nggak selama ini dapatnya kereta diesel.
Nah, untuk hari ini itu special edition.
Jadi kita beruntung kita dapat kereta uap.
Jadi memang karena histori ya.
Story, jadi kita ingin mengajak anak-anak istilahnya untuk.
Kembali ke memori.
Masa lalu tentang kereta api zaman dulu seperti apa gitu.
Jalur yang digunakan untuk wisata ini dibangun pada tahun 18.
Jalur ini sempat tidak digunakan lagi pada tahun 1980-an.
Namun, pada 2002, jalur ini diaktifkan lagi untuk keperluan wisata.
Untuk mencoba kereta wisata ini,
Wisatawan dapat membeli tiket di Museum Kereta Ambarawa setiap akhir pekan.
Satu kali perjalanan dikenakan biaya Rp50.000.
Dalam satu hari ada 3 kali perjalanan.
Yakni pagi, siang, dan sore hari.
Eko Ardi, Semarang.